Meski kerap mengkritik Presiden Joko Widodo,
Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais.
Masih membuka pintu silaturahmi, syaratnya Presiden datang ke kediamannya di Yogyakarta.
Menanggapi hal tersebut, Presiden Jokowi mengaku sedang mengatur waktu untuk bertemu dengan Amin Rais.
Rencana pertemuan antara Presiden Joko Widodo dengan Amin Rais.
Dinilai bisa meredakan tensi politik yang memanas beberapa waktu lalu.
Menurut Ketua Dewan Pimpinan Pusat Golkar Ace Hasan Sazili,
Seperti dikutip cnnindonesia.com.
Pertemuan keduanya akan berdampak positif mengingat peran mereka sebagai tokoh politik besar.
Senada dengan Aceh, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan menyambut baik rencana pertemuan Amin Rais dengan Joko Widodo.
Pertemuan itu diharapkan dapat meredakan ketegangan Jokowi dan Amin Rais.
Sebetulnya kan beberapa waktu yang lalu kan sudah hampir ya.
Mungkin 3 bulan atau 6 bulan yang lalu.
Waktu itu hampir lah, nggak tahu kenapa.
Akhirnya nggak jadi.
Mudah-mudahan bisa terjadi ya.
Apalagi di bulan baik, bulan suci Ramadan ya, silaturahim itu tentu penting sekali ya.
Dengan silaturahim itu kan akan paling tidak menyelesaikan separuh persoalan.
Dengan ketemu itulah nilai-nilai luhur keindonesiaan kita. Oleh karena itu.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo mengaku sedang mengatur waktu pertemuan dengan Amin Rais.
Nanti kita atur.
Baik ya, Pak? Apanya?
Nanti kita atur.
Pak Amin diundang ke istana atau Bapak ke rumah, Pak?
Ya, bisa dalam waktu dekat, bisa dalam waktu panjang.
Walaupun harus ke Yogyakarta.
Amin Rais dikenal kerap mengkritik kebijakan Presiden Jokowi.
Sebelum bertemu Jokowi, Amin mematok syarat.
Yakni Jokowi lah yang harus menemuinya di kediamannya di Yogyakarta.
Saat pertemuan nanti, Amin membuka kemungkinan berdialog dengan tokoh yang sering dikritiknya itu.
Amin mengklaim ada sejumlah pihak yang berupaya mempertemukan dirinya.
Dengan mantan wali kota Solo itu.
Memang sudah beberapa bulan terakhir ada usaha ya.
Untuk mempertemukan saya dengan Pak Jokowi.
Saya menyampaikan amat sangat mudah sekali ya.
Silahkan Pak Jokowi terbang ke Jogja.
Bukan semata-mata mau ketemu saya.
Mungkin acara-acara di Gajah Mada.
Mungkin di Gunung Kidul, mungkin di Sleman.
Mampirlah ke rumah saya.
Ya, ke rumah saya.
Kemudian nanti Pak Jokowi menyampaikan apa.
Saya dengar baik-baik.
Dan bisa menyampaikan sesuatu yang saya inginkan sangat.
Sangat santun, sopan, dan etis lah ya.
Di luar wacana pertemuan tersebut, Ketua DPP Golkar.
Ace Hasan tidak mengartikannya sebagai pertanda PAN akan merapat ke kubu pemerintah.
Meski hingga saat ini PAN belum menentukan arah koalisi untuk Pilpres 2019 mendatang.
Ya, di tengah upaya mempertemukan Amin Rais dengan Presiden Jokowi terbaru,
Ketua Dewan Kehormatan PAN itu bertemu dan umroh bersama dengan Prabowo Subianto dan juga sejumlah elit PKS.
Rencananya para tokoh oposisi ini, Amin Rais, Prabowo, dan elit PKS akan bertemu dengan Rizik Sihab.
Umroh bersama ini pun disebut-sebut kental dengan nuansa politis.
Apakah umroh ini bagian dari konsolidasi jelang pendaftaran Pilpres 2019?
Dan bagaimana sebenarnya posisi PAN untuk Pilpres nanti?
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan tiga narasumber.
Sebelah kiri saya sudah ada Mas Derajat Wibowo, Wakil Ketua Dewan Kehormatan PAN.
Selamat malam, Mas Derajat.
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Di tengah ada Mbak Eva Kusuma Sundari, Sekretaris Badan Pendidikan dan Pelatihan PDIP.
Selamat malam, Mbak Eva.
Dan yang paling ujung sudah ada Bang Emrus Sihombing, akademisi komunikasi politik dari UPH.
Selamat malam Bang Emrus.
Sebelum kita mulai dialog malam hari ini,
Mengenai apa ya namanya, sebelum bertemu dengan Pak Jokowi ya.
Maksudnya di tengah upaya pertemuan itu ternyata ada hal yang lain yang cukup menarik untuk kita amati.
Bahwa ada umroh satu hal, tapi kemudian karena ini diisi oleh tokoh tokoh politik begitu ya.
Tokoh-tokoh oposisi menjadi menarik untuk kita perbincangkan. Kita
Saya akan ajak Bapak Ibu sekalian untuk melihat terlebih dahulu di plasma.
Foto-foto terbaru yang bisa kita saksikan bersama ini, Mas Derajat.
pak amin ya
Amin ya. Bertanggung jawab.
Dan beberapa anggota dari PA 212, tokoh-tokohnya ya ini ya.
Yang tengah umroh bersama saat ini.
Terakhir tadi informasinya kami harusnya menghubungi dari PA212.
Tapi kebetulan ada gangguan komunikasi.
Tapi begini Mas Derajat, ini umroh ini apakah ketemu di sana begitu?
Atau dalam arti memang sudah dipersiapkan sebelumnya umroh bersama ini?
Dengan Pak Prabowo Subianto?
Jadi gini ceritanya, Pak Amin itu pada saat Ramadan itu sering kali ya.
Ke umroh keluarga.
Mungkin hanya satu dua Ramadan yang beliau nggak ke sana.
Tapi rata-rata Ramadan beliau selalu ke sana, kadang rombongan besar ya.
Kadang rombongan kecil.
Nah, kali ini rombongan beliau itu ada Hanafi, ada apa namanya Edo menantu beliau ya.
Kemudian staf staf pribadi beliau.
Dan tadinya rencananya saya juga, cuman saya tidak jadi ikut karena istri saya agak rumit untuk mengurus cutinya.
Jadi Mas Derajat nggak ikut? Mudah. Saya jadi.
Kalau tadi ikut ada di foto-foto tadi itu ya?
Jadi ya karena.
Karena kalau saya kalau umroh itu tanpa istri itu rasanya nggak afdol. Gitu. Oke.
Jadi saya nggak jadi ikut, ya udah saya jaga gawang di sini.
Nah, kemudian pas satu saat Mas Bowo datang ke rumah Pak Amin.
Pak Amin mengatakan saya akan berangkat umroh, saya ke Eropa.
Kalau gitu saya pulangnya umrah sekalian. Nggak, udah.
Jadi akhirnya itulah yang terjadi begitu.
Jadi bukan di planning apa, makanya ya udah Mas Bowo.
Cuman saya berangkat umrohnya, kata Mas Bowo, saya baru tanggal segini.
Nggak apa-apa, saya tanggal segini masih ada di.

Akhirnya ya sudah.
Terus tadi malam dini hari ya, Pak Amin sudah selesai umroh, Mas.
Mas Prabowo telepon mengabarkan kalau beliau akan mulai tawafnya.
Kemudian ya sudah, karena Pak Amin masih di Masjidil Haram, ya udah sekaligus aja.
Nunggu subuh di situ.
Bertemulah di sini, saling menanyakan kabar segala macam.
Terus kemudian ya habis subuh mereka kembali ke hotel.
Habib Rizieq ada di sana dan kita sudah ngasih tahu Habib Rizieq kalau Pak Amin akan ke sana, ya udah sekalian ya udahlah.
Itu juga bersama dengan ini ya, tokoh-tokoh dari PA 212 ya?
Ya, yang 212 juga ada kebetulan juga ada di sana. Ya.
Jadi ini semua kebetulan sama?
Emang kalau pas Ramadan itu orang Indonesia banyak sekali yang di sana.
Jadi biasanya kita kontak-kontakan, kita kumpul-kumpul lah gitu lah kira-kira apa namanya gitu.
Kalau yang PKS malah saya belum lihat.
makanya ada banyak
Ada berita-berita tentang PKS ikut ini.
Ada anggota Komisi 3 DPR ya, Pak Al-Habsyi dari PKS ikut.
Iya, tapi belum kelihatan.
Belum kelihatan tadi di foto-fotonya. Oke.
Kalau kemudian ini dilihat dalam perspektif yang lain ya, Mas Derajat.
Misalnya gini, ini kan karena tokoh tokoh yang kebetulan ikut yang sejak lama kita tahu ya merupakan tokoh oposisi ya.
Begitu agak keras dengan Pak Jokowi.
Ada Pak Amin juga di sana.
Kemudian dinilai sebagai.
Umroh yang kemudian ini bisa saja membahas hal hal politik untuk Pilpres 2019.
Tanggapan Mas Derajat?
Ya, saya rasa juga ada orang pemerintah yang sedang umroh tapi mungkin takut untuk bergabung di sini kan. Ya.
Tapi kalau timbul penafsiran ya kita nggak bisa menghindari.
Kita nggak bisa karena biar bagaimanapun juga kalau mereka bertemu di sana ya mau tidak mau pasti akan ada pembicaraan politik ya.
Tapi bukan di dalam kompleks Masjidil Haram ya.
Ketika di Masjidil Haram itu.
Tapi dalam forum pertemuan yang lain, tapi juga di lokasi yang sama begitu ya kira-kira.
enggak di luar di kota makkah
Di kota Makkah karena Habib Rizieq kan tinggal di Makkah.
Nah, sekarang pada saat kita sedang live ini, itu sedang ada pertemuan terbatas Pak Amin, Mas Bowo, dan Habib Rizik.
Apa sih yang dibahas, Mas Derajat?
Belum tahu saya.
Ya kalau Mas Bowo sih beliau niatnya ingin mengunjungi seorang warga negara Indonesia yang tidak bisa pulang.
Karena kasus hukum yang dalam pandangan beliau itu tidak tepat gitu.
Jadi kalau yang saya tangkap dari Mas Bowo begitu ya kalau Pak Amin memang beliau kan senang berkunjung ke rumah saya juga berkali-kali berkunjung gitu.
Jadi kalau dikatakan ini umroh politik, tepat nggak?
Kalau dituduh bahwa niatnya politik salah.
Tapi bahwa kemudian mau tidak mau ada rentetan politiknya ya itu sesuatu yang nggak terelakkan karena di situ tokoh-tokoh politik dan ya semuanya yang ada di dalam foto ini semuanya.
Tokoh politik ya.
Ada satupun yang projo kayak Mbak Eva gitu. Sama.
Jadi apa ya, itu nggak terelakkan.
Jadi apa namanya, saya nggak bisa menyalahkan.
dari teman teman pdp tanggal ini
Dari teman-teman PDIP tangkap mengenai apa namanya?
Ini kan tadi juga Mas Derajat mengatakan tidak bisa mengelakkan juga kalau membahas politik ya.
Maksudnya artinya kan sudah ada pertemuan antara Prabowo Subianto, Amin Rais dengan Rizik Sihab gitu di sana.
Yang selama ini kita tahu ada di dalam barisan yang sama mungkin ya.
Tanggapan dari PDIP seperti apa, Mbak Eva?
Ya tidak bisa karena Pak Rizieqnya di sana, kalau mau konsolidasi harus berkunjung ke sana.
Dan timingnya mungkin mengambil timing yang umroh dan ini menjadi sekali dayung dua pulau kan menurut saya.
Dan menurut saya ya nggak apa-apa, karena sebelumnya kan sudah ada misalkan statement dari alumni 212 yang mengajukan Pak Prabowo sebagai salah satu dari kandidat yang akan didukung.
Termasuk alumni juga mengajukan Rizik untuk dijadikan kandidat capres.
Juga ya. Jadi menurut saya ya wajar karena sudah bisa kebaca dari sini gitu loh bahwa mereka dalam satu klaster.
Dan klasternya adalah tentu apa itu lawannya Pak Jokowi kelak begitu ya.
Karena Pak Prabowo sudah deklarasi dan juga ada dukungan ke sana dan seterusnya.
Jadi menurut saya ya memang pertemuan politik di luar umrohnya ya tadi.
Jadi ada sisi memang menjalankan ibadah, tapi memang karena ini ya tidak bisa dipisahkan juga begitu ya.
Jadi
Orang politik semua.
Oke, jadi itu yang kemudian Mbak Eva lihat juga ya?
Iya, ya, dan kita lagi nunggu dari Mas Derajat ada kabar apa lagi.
Mbak Eva sama saya satu grup. Jadi.
Tapi memang saat ini ada pertemuan antara Rizik Sihab dengan Pak Amin dan juga dengan Pak Prabowo artinya begitu.
Pada saat ini.
Ditanggapi serius nggak dengan teman-teman PDIP pertemuan ini?
Karena kan kita lihat selama ini Habib Rizik begitu ya, Rizik Sihab juga punya masa yang cukup banyak belakangan ini.
Semua kita anggap serius, nggak ada yang kita sepelekan ya.
Cuman hanya timingnya saja kita nggak ngomong tentang capres sampai sebelum pilkada.
Tapi semua dicatat, semua dipantau, semua gelagat istilahnya ya.
Semua gelagat kita pantau dan dalam politik itu kan semua dihitung.
Dan sekaligus juga tidak ada dead end gitu ya dalam rumusannya.
Semuanya masih mungkin.
Semuanya masih mungkin.
Meskipun sudah umroh bareng masih mungkin juga ya?
Mungkin juga enggak juga bisa gitu.
Menurut kita sih orang politik nggak boleh gampang gumun.
Biasa aja itu, lihat aja nanti pada saat mencari tiket pendaftaran baru ketahuan sebetulnya.
Jadi kemarin itu giring-giring itu belum tentu jadi juga gitu loh.
Tapi pada saat.
Kalau ini sudah mulai agak ketahuan nggak dengan
Ya misalkan kan tidak mungkin karena alumni 212 bukan partai.
Jadi nggak mungkin nyalonin Pak Rizik ya.
Yang paling mungkin adalah Pak Prabowo meminta dukungan dari Pak Rizik.
Dan menurut kami juga tidak mengejutkan karena selama ini juga sudah mendukung ke sana.
Tidak ada gejala yang baru yang perlu dikalkulasi ulang karena beliau bertiga selalu bersama ya.
Tapi ini juga dicatat ya.
PDIP dipantau terus.
Apa yang terjadi dalam eskalasi belakangan ini?
Nanti kalau elemen Pak Zul misalnya masuk, ini kan juga akan berubah juga.
Jadi kita wait and see aja sambil mantau.
Bang Emrus, ada tanggapan mengenai pertemuan di Mekah ini, umrah bersama ini.
Apakah ini kemudian menguatkan ya sekali lagi?
Meskipun tadi Mas Aja masih mengatakan masih cair semuanya.
Masih belum tentu akan maju bersama di Pilpres 2019.
Tapi kalau dalam perspektif komunikasi politik melihat seperti ini.
Apakah sudah kode besar banget ya?
Kode keras gitu kira-kira bahwa oke kita akan maju dengan katakanlah minta dukungan juga ke Rizik Sihab begitu.
Saya pikir sangat cair sekali gitu ya.
Politik kita di Indonesia menurut pengamatan saya ya bisa berubah setiap saat gitu ya.
Kita lihat saja misalnya dulu Golkar mendukung Prabowo, sekarang sudah ke Jokowi gitu ya.
Ngabalin kemarin juga ada di seberangnya Jokowi, sekarang bersatu dengan di istana misalnya.
Beliau dulu. Nah,
nah itu hal yang buat saya
itu hal yang wajar terjadi
Karena memang bahwa politik kita di Indonesia itu bagaimana berorientasi bagaimana memperoleh kekuasaan.
Tidak berbasis kepada ideologi.
Kalau berbasis kepada ideologi biasanya akan stake dia.
Katakanlah dia akan tetap berkoalisi dengan apa yang menjadi koalisi.
Misalnya kita contoh katakanlah PAN misalnya.
Begitu kerasnya Pak Amin Rais mengkritik pemerintahan.
Tapi di sisi lain kader PAN ada di kabinet.
Nah, ini betapa cairnya.
Oleh karena itu saya pikir bahwa katakanlah pertemuan ini juga, gambar-gambar yang dikirim ini ke Indonesia seperti ini bisa-bisa kita melihat.
Ini pesan komunikasi juga, bermakna juga.
Apa yang ingin disampaikan kira-kira?
Kalau kita lakukan studi semiotika, misalnya makna dibalik daripada gambar-gambar ini, bahwa menunjukkan bahwa mereka solidaritas mereka solid.
Mereka itu masih tinggi gitu ya.
Karena ada pertemuan para tokoh-tokoh tersebut gitu ya.
Nah, kemudian adalah kita melihat bahwa para ini pertemuan tentu di.
Di luar rumah ibadah gitu ya.
Karena ini para politisi dari sudut komunikasi politik, biasanya politik itu ketika politisi itu ketika ketemu pasti bicara politik.
Kalau dia orang hukum akan bicara hukum.
Kalau dia orang kedokteran, apa pun alasannya pasti nyerempet ke kedokteran.
Wajar-wajar saja hal yang wajar bisa terjadi.
Hanya saja kita harus maknai bahwa politik itu tidak selamanya negatif gitu ya.
Bisa saja ini mereka membicarakan tentang politik tentang kebangsaan yang mereka inginkan membangun bangsa Indonesia.
Tetapi tidak selamanya kita melihat bahwa politik itu selalu jahat, nakal dan lain lain sebagainya.
Karena memang historis daripada politik itu adalah bagaimana mengambil kebijakan untuk mesejahterakan rakyat.
Hanya saja perjalanannya sehingga muncul pendapat Machiavellian.
Yang mengatakan bahwa menghalalkan semua cara untuk memperoleh kekuasaan.
Tetapi saya melihat bahwa kalau ini misalnya suatu ibadah yang dilakukan katakanlah ke rumah, katakanlah ibadah umroh sebagai suatu tindakan suci gitu ya.
saya kira pasti memperbincangkan
Pasti memperbincangkan sesuatu yang terbaik untuk bangsa dan negara.
Jadi memang ini menunjukkan bahwa mereka solid, mereka di barisan yang sama begitu dan ya tidak bisa kemudian dihindari kalau ataupun publik menilai ini ya umrohnya ada nuansa politiknya.
Umrohnya tetap umroh, gitu ya.
Jadi artinya adalah peristiwa religius gitu ya.
Tetapi pertemuan di luar rumah ibadah bisa saja memperbincangkan tentang politik.
Saya mengatakan bahwa pasti terkait dengan politik kondisi di Indonesia karena mereka adalah tokoh-tokoh politik kita.
Baik, Mas Derajat, seberapa solid sih sebenarnya? Ini kan tadi Bang Emrus mengatakan ini menunjukkan soliditas ya.
Soliditas antara tokoh-tokoh oposisi begitu.
Ada Pak Amin di sana, Ketua Dewan Kehormatan PAN, ada Pak Prabowo, ada Rizik Sihab, ada elit-elit PKS juga di sana.
Seberapa solid sebenarnya PAN dengan PKS, dengan Gerindra untuk Pilpres 2019?
Ini yang masih menjadi pertanyaan.
Tadi juga Bang Emrus mengatakan.
Agak menyinggung, PAN ada di pemerintah juga saat ini.
Seberapa solid nih?
Jangan-jangan umroh ini sudah pertemuan ini apakah semakin solid atau lagi-lagi masih menunggu ke mana arah angin?
Nanti kita akan jawab, Mas Derajat.
Kami akan segera kembali.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai ada pertemuan.
Pertemuan.
Yang memang ada ibadah dan juga konteks politiknya.
Karena memang diisi oleh tokoh-tokoh politik.
Tadi sudah kita bicarakan ya.
Bahwa memang ada pesan yang ingin disampaikan bahwa mereka solid begitu.
Kita ada lihat lagi foto terbaru ini Mas Derajat, Mbak Eva, Bang Emrus melihat foto-foto terbaru dari pertemuan tersebut.
Nah, jadi sudah ada fotonya ya ini ya.
Antara Rizik Sihab.
Oh, dari handphonenya langsung ya?
Oke, kita lihat lagi ini untuk mungkin pemirsa yang belum tahu.
Ada Pak Prabowo di sana. Ke saya, orang kirim ke saya. Ada.
Ada Amin Rais.
Mungkin untuk Pak Amin Rais ini bukan pertama kalinya ya bertemu di Mekah dengan Habib Rizik begitu ya.
Tapi ada Pak Prabowo di sana.
Ini kemudian nilainya menjadi bertambah kira-kira begitu.
Karena menguatkan seolah-olah memang menguatkan pesan yang tadi sudah kita bahas bersama.
Tapi kalau dari segi partai, Mas Derajat, nah ini kayaknya berat juga nih.
Karena belum tahu kan gimana.
Ada Pak Amin di sana.
Ada Pak Prabowo di sana.
ada mungkin juga beberapa orang di sana
PKS.
Hmm.
Apa sudah solid nih memang ini, Mas Derajat PAN?
Begini, kalau posisi resmi partai tentu nanti akan diputuskan secara formal ya.
Tapi kalau di PAN memang apa namanya tidak usah dikatakan.
Orang tahu seberapa besar peranan Pak Amin di dalam PAN begitu.
Dan kemudian juga kalau tadi ditanyakan soliditas dengan Gerindra segala macam.
Ya Pak Amin saat ini akrab sekali dengan Prabowo.
Malah jauh lebih akrab dibanding sebelum-sebelumnya.
Jadi apa namanya, apakah itu nanti akan berujung pada teken formal pendaftaran atau tidak ya kita tunggu.
Tapi memang komunikasinya sangat amat intensif ya.
Sebenarnya komunikasi dengan pihak Pak Jokowi juga ada.
Tapi mungkin apa namanya belum nyambungnya, belum gathuk-gathuk banget.
Gitu ya. Jadi kita tunggu saja nanti, kita tunggu saja nanti.
Kalau dari PAN sendiri kan memutuskannya nanti setelah Rakernas.
Kita di posisi PAN secara formal itu masih mengikuti Rakernas tahun lalu.
Di mana memutuskan untuk meminta Bang Zul maju sebagai capres.
Nah, kalau Bang Zul sendiri kira-kira maunya ke mana untuk koalisi di Pilpres 2019 nanti ini?
Bang Zul, saya mungkin bukan orang yang tepat untuk menjawab.
Bang Sul mungkin lebih bagus ditanya kepada Bang Zul.
Tapi tentu Bang Zul akan menghitung.
Konstituen PAN ini sebagian besar ada di mana.
Karena tentu beliau tidak ingin tercatat dalam sejarah politik Indonesia.
Ketika memimpin satu partai, ternyata partainya ditinggal oleh konstituen.

jadi saya rasa akan ada hitung hitungan yang sangat baik

Dan kalau kemudian keputusan diambil ya saya rasa pasti akan disampaikan lah kepada pihak-pihak yang terkait.
Tapi memang komunikasi politik antara Pak Prabowo dengan Pak Amin ya, seperti kita lihat.
Tadi Mas Derajat katakan memang lebih baik sekarang ya, lebih baik.
Lebih intensif sekarang.
Artinya ada semangat yang sama kalau begitu kan?
Ya, sejauh ini seperti itu ya, sejauh ini.
Tapi kan apa namanya di dalam politik itu sekali lagi semuanya bisa saja terjadi.
Semuanya bisa saja terjadi.
Ini saya dengan Mbak Eva ini nggak pernah Nggak pernah satu kubu ya Mbak kita ya, Mbak. satu kubu.
Cuma satu grup WhatsApp aja?
Satu grup udah 10 tahun.
Kita akrabnya itu lebih seperti saudara-saudari kita ini.
Jadi apa namanya, politik itu semuanya bisa terjadi.
Sebelum ke Bang Emrus, Mbak Eva, gimana sebenarnya PDIP dengan PAN ya saat ini?
Kan Pak Jokowi kasih kursi juga kan karena memang ada di pemerintahan.
Tapi sepertinya dari banyak kegiatan-kegiatan politik PAN sekarang juga banyak ke kubu sebelah begitu.
Seperti apa sebenarnya PDIP menanggapi ini?
Kalau kita dari statementnya Pak Sekjen misalkan, kita berpegang pada posisi ini de facto pada jure.
Karena beda selalu.
Kalau de jure Kalau de jure kan Bang Zul. Kalau de facto gimana? Kalau de jure gimana?
Jadi kita selalu komentarnya adalah urusan itu aja.
Mas Derajat tadi langsung begini. Gak mau banyak.
Makanya kita statementnya gini misalnya.
Jadi gimana ini ketumnya yang mana ini?
Terus misalkan komen berikutnya ya.
Karena Pak Amin ini lincah banget kan.
Jadi kadang pakai PAN, kadang pakai.
212, kadang pakai apalagi dan seterusnya.
Jadi kita lihat gerak gerik Pak Amin ya lebih, karena Bang Zul lebih relatif lebih sama-sama predictable.
Tapi yang satu kiri banget, yang satu kanan banget.
Kalau PDIP berusaha untuk masuk ke, maksudnya gini.
Sudah membuka komunikasi politik belum, Mbak Eva, dengan misalnya dengan Pak Amin atau Bang Zul?
Atau lebih masuk ke arah yang mana kemudian?
Kalau Bang Zul hubungan kita baik banget ya.
Dengan Bu Mega juga sering berkunjung ke Teuku Umar.
Dan saya bahkan beberapa kali membantu Pak Zul di program MPR dan seterusnya.
Tapi ini kan urusan pilpres nih ceritanya.
Nah, dari pilpres bandulnya itu adalah lebih kepada yang banyak di koran, yang banyak di media.
Kalau Pak Zul kan selalu di isu-isu atau di forum-forum yang karena beliau ketua MPR.
Bukan karena dalam manuver pilpresnya.
Walaupun statement formal dari PAN, beliau adalah capres ya.
Dan sudah beli bis sih sebetulnya.
Di kompleks DPR dipasang terus.
Tapi kan apa yang banyak di sana Bang Zul nggak beredar.
Bahkan di internal PAN pun nggak beredar.
Lebih banyak Pak Prabowo.
Jadi ini sebetulnya kasihan juga Pak Zul.
Karena nggak di endorse, nggak didorong oleh teman-teman PAN sendiri.
Tapi itu urusan internal PAN ya.
Kita hanya bacaannya seperti itu.
Nah, kalau kita menunggu pada itu tadi.
Apa rakernas, Mas, ya istilahnya.
Bulan apa tuh Mas Derajat?
Biasanya bulan Mei. Juli ya?
Biasanya bulan Mei, tapi sekarang kan Ramadan.
Tapi kayaknya nggak usah nunggu Rakernas, kita sudah tahu.
Karena kita lihatnya Pak Amin.
Bagi Bang Emrus, seberapa identik sih Pak Amin kemudian bisa mempresentasikan bahwa
Apa yang dilakukan Pak Amin adalah arah politik dari PAN itu sendiri.
Saya kira sederhana untuk melihat.
Setiap munas atau apa pun namanya di PAN.
Apa yang didukung oleh Amin Rais menjadi ketua umum pasti jadi.
Yang berseberangan dengan Amin pasti kalah.
Saya kira pernah terjadi ya.
Pak Derajat udah senyum-senyum dia.
Artinya bahwa Amin Rais ini sebagai suatu tokoh sentral.
Ini nempel ke Pak Amin terus, pinter. Di partai ini.
Sekalipun pernah ingin maju kan.
Nah, artinya bahwa Amin Rais menjadi tokoh sentral di katakanlah di PAN, itu harus kita akui.
Sehingga dengan demikian bahwa keputusan-keputusan yang terjadi di PAN.
Sekalipun ada ketua umum, pasti kalau boleh saya katakan ya minta petunjuk dulu lah.
Tampaknya begitu di partai ini.
Nah, oleh karena itulah saya pikir kalau partai semacam ini.
Partai mana pun kalau ada tokoh sentral seperti itu.
Sebenarnya itu menghambat demokratisasi di internal partai itu.
Harusnya para pendiri, para ketua umum yang sudah apa harus memberikan kesempatan lah.
Kepada tokoh-tokoh yang muda sehingga biar muncul yang punya hak suara yang menentukan.
Jadi ruang geraknya Bang Zul agak terbatas.
Saya pikir seperti yang saya katakan tadi, bahwa siapa yang didukung oleh Pak Amin Rais akan menjadi ketua umum.
Kalau tidak didukung nggak jadi. Coba cek deh ke belakang.
Nah, betapa kuatnya tokoh sentral dengan demikian.
Sebenarnya saya mengatakan bahwa partai kita di Indonesia itu cenderung tidak demokratis secara internal. Sepakat. Secara internal.
Sementara bangsa Indonesia, kita demokrasi katanya nomor 3 terbaik.
Harusnya menurut pandangan saya.
Partai-partai yang semacam ini tidak hanya PAN. Kalau mau kita sebut ada beberapa partai. Gitu kan?
Nah, oleh karena itu ada tiga faktor yang mengganggu demokrasi di internal partai.
Karena pendiri, karena trah, karena logistik.
Nah, tiga faktor ini bisa mengganggu kedaulatan yang memiliki hak.

Saya kira Bu Eva akan bicara lain. Nggak punya. Jadi oleh karena itu harus

Yang memang harus dibangun dengan demokrasi substansial.
Bukan demokrasi prosedural.
Nah, sehingga akan muncul kader-kader yang memang sangat luar biasa.
Tapi ketika muncul di situ tokoh sentralistik yang menentukan sekalipun tidak duduk sebagai pengurus.
Maka siapa yang dekat dengan dia, dia akan muncul.
Nah, ini akan menunjukkan kader-kader yang tidak profesional.
Nah, ini menjadi masalah besar kita di partai kita di Indonesia.
Termasuk ya dalam kalau kita membaca arah politiknya PAN.
Saat ini ya. Saya kira iya, dengan beberapa partai yang lain. Iya. Jadi kalau teman-teman saya bicara
Dengan para kader partai, saya sering bertemu dengan mereka, aduh deh, jangan deh dilawan ketua umum.
Gua, katanya begitu. Ya saya karena dari luar berani mengatakan itu. Partai Kalau saya ini pandangan. Gimana Mas Derajat?
Pribadi saya bisa aja salah. Menurut saya yang paling demokratis sekarang itu malah justru ironisnya.
Itu Partai Golkar. Setuju. Partai Golkar. Karena sudah lebih dewasa ya untuk Bukan karena dewasa. Tidak ada tokoh sentral. Iya, karena nggak ada tokoh sentral. PDIP, Mbak Eva.
Begitu ibunya udah berdehem, udah langsung hilang.
Ya, tapi gini kan Bu Mega masih ketum. Jadi bukan pada posisi Dewan Syuro tapi ngerecokin. Bukan ketua.
Sama PDIP, Gerindra, Nasdem, Hanura.
Hampir semua lah. Jadi ya memang ya itulah realitas demokrasi kita sekarang ini.
Sisi lain boleh. Tokoh sentral semacam ini ada sisi positifnya. Bahwa konflik internal relatif kecil. Ya. Tidak terjadi tidak terjadi seperti di Golkar. Bisa meredam konflik internal, ya, Gitu. Ada dikotomi kepemimpinan.
Juga, tetapi sisi negatifnya ya demokrasi tidak tumbuh kembang di partai yang demikian. Tapi Golkar punya.
Tiga unsur tadi merata. Semuanya ada, semuanya ada. Baik, baik, Pak. Jadi nggak ada yang bisa dominasi. Oke.
tiga saat ini itu modalnya tiga saat ini itu modalnya tiga saat ini itu modalnya tiga saat ini
Sehingga apa yang terjadi dengan kalau kita bicara mengenai partainya Mas Derajat saat ini ya kira-kira begitulah ya.
Gambarannya ya. Jadi kalau kata Mbak Eva kita sudah tahu sebenarnya, tapi kan politiknya masih cair ya, masih banyak ada kemungkinan.
Bang Emrus, pertemuan antara Prabowo dengan Amin dengan Rizik ini dilakukan di Tanah Suci Mekah yang memang tentu apa ya menjadi.
pesan simetrika yang tadi disampaikan ya selain solid tapi juga tentu bernuansa keislaman nah ini kan kemudian kira kira seberapa berpengaruh ini nanti ya
Yang tadi disampaikan ya, selain solid tapi juga tentu bernuansa keislaman. Nah, ini kan kemudian kira-kira seberapa berpengaruh ini nantinya untuk bisa katakanlah kalau memang ingin mendongkrak.
Elektabilitas atau mungkin untuk mendapatkan suara-suara dari pemilih Muslim. Kalau memang ini disampaikan kepada publik bahwa mereka bertemu, ya, ada pesan yang disampaikan. Nah, ini seperti apa kemudian setelah ini, setelah pertemuan ini kira-kira akan bagaimana untuk bagi pemilih di Indonesia, khususnya bagi pemilih Muslim. Nanti akan dijawab oleh Bang Emrus. Baik. Kami akan jeda sejenak, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke baik, Anda kembali di Prime News. Saya ingin langsung ke Bang Emrus. Tadi terakhir kita bicara mengenai pesan ya, lagi-lagi pesan yang ingin disampaikan. Ada pakai karena dalam rangkaian ibadah begitu kan, tentu kan pesannya ada bernuansa keislaman. Ini seberapa signifikan untuk bisa menggaet pemilih muslim, katakanlah kalau memang untuk Pilpres 2019?
Baik, ini saya pikir suatu langkah awal karena ada.
Nuansa religiusitas.
Dan itu di tanah suci gitu ya. Tetapi bagaimana perjalanannya ke depan ini, artinya setelah pulang dari sana, apakah memang perilaku komunikasi politik mereka menunjukkan religiusitas itu? Kalau itu sinkron, berarti bisa mendongkrak. Tetapi ketika nanti sampai di tanah air, melakukan komunikasi politik dengan pilihan-pilihan diksi kata yang menurut saya yang tidak produktif, misalnya, ya saya pikir bisa juga menguras elektabilitas tersebut. Sangat tergantung daripada perilaku komunikasi politik.
Oleh karena itulah maka kalau memang konsisten yang sudah berangkat ke sana nanti masuk ke Indonesia, mereka juga menunjukkan suatu komunikasi politik silaturahmi, komunikasi politik religiusitas dan lain-lain sebagainya. Tetapi kalau memang muncul diksi-diksi yang memang tidak menunjukkan katakanlah nilai-nilai dasar kita, kepancasilaan kita, kebinekaan kita, kepluralismean kita, berlawanan ya, ini akan menjadi masalah yang tidak produktif dari persepsi publik terhadap pertemuan-pertemuan ini. Perlu.
Perlu diwaspadai nggak oleh teman-teman PDIP, oleh Mbak Eva, pertemuan antara Prabowo, Amin dan juga Rizik Sihab ataupun konsolidasi mereka lah saat ini ya?
Saya pikir tidak konsep diwaspadai mungkin lebih pas kita pakai. Tetapi bagaimanapun sebagai partai yang berkuasa saat ini pasti mengamati itu semua. Sehingga teman-teman yang ada di PDI dan partai yang pendukung Joko Widodo akan melakukan kalkulasi-kalkulasi politik. Apa yang mereka lakukan ke depan gitu ya. Tetapi di sisi lain tidak tertutup kemungkinan dan ada suatu wacana.
Akan bertemu antara Amin Rais dengan Joko Widodo, gitu misalnya seperti itu.
Saya kira kalau itu dilakukan sangat baik sekali. Sekalipun memang saya melihat gaya komunikasi Joko Widodo dengan Amin Rais sedikit berbeda.
Kalau Amin Rais itu adalah low context, langsung ke pokok persoalan. Sangat amat mudah misalnya, tidak mau apa. Tetapi Joko Widodo termasuk yang high context, gitu ya, tidak langsung ke pokok persoalan seperti itu.
Nah, mempertemukan semacam ini memang dari sudut komunikasi karena pola atau gaya komunikasi yang sedikit berbeda itu.
Agak sulit mempertemukan. Oleh karena itulah itu bisa dipertemukan irisan-irisan itu ketika ada mediator-mediator. Misalnya Pak Derajat, Bu Eva sebagai suatu mediator-mediator mempertemukan dua kepentingan ini.
Bahkan saya kadang-kadang berpikir, begitu tajamnya Pak Amin Rais mengkritik daripada Joko Widodo, misalnya seperti itu ya.
Saya kira beberapa hal dikemukakan.
Nah, kalau saya amati di negara-negara maju, orang yang ada di oposisi yang mengkritik tajam itu sering kali malah dirangkul.
Berada menjadi bagian.
Dari kekuasaan itu.
Kenapa tidak dicoba?
Dirangkul begitu ya?
Dicoba suatu perencana misalnya Joko Widodo dipasangkan dengan Amin Rais.
Oke, sebelum ke Mas Derajat yang dari tadi agak sibuk ya, karena berkontak langsung dengan Mekah begitu.
Sedikit Mbak Eva mengenai rencana ya pertemuan antara Pak Amin dengan Pak Jokowi tadi juga kan hasilnya kan dirangkul begitu kira-kira begitu.
Sudah sejauh mana sih Mbak kira-kira ini beredar ataupun ditanggapi oleh teman-teman dari PDIP?
Di dalam kamus Jawa itu ada ekspresi ya.
Di pangku mati.
Tapi nggak berlaku untuk Pak Amin kayaknya.
Jadi meskipun Pak Amin nanti ketemu Pak Jokowi, tapi tetap aja nanti perilakunya, diksinya akan tetap saja.
Misalkan dengan Bang Zul lah sudah seperti itu ya.
Jadi menurut saya komunikasi politik atau ketemu dengan Pak Jokowi itu ya dalam rangka komunikasi politik biasa aja.
Nggak ada apa itu Mas hitungan konsesi atau apa, nggak ada.
Jadi lebih ke silaturahmi.
Antara semua elemen bangsa. Kalau Pak Jokowi kan semua diterima ya sebetulnya.
Jadi jangan berharap banyak dari pertemuan dengan Pak Amin.
Tapi di internal PDI Perjuangan sendiri kita itu selalu diwanti-wanti jangan terpancing.
Mesti hati-hati setiap ada isu, beda banget ketika dengan oposisi lebih los, Mas, ya.
Kalau dengan ini sekarang sangat control dan juga di.
Dibentuk tim, dimonitor.
Ini ada statement ini, hati-hati anu panduannya seperti ini, seperti itu.
Jangan ngomong yang bahaya dan seterusnya.
Karena kita belajar bagaimana diksi itu bisa sangat mempengaruhi masyarakat, respon masyarakat ya.
Jadi kenapa sekarang kita lebih menahan diri, bahkan nggak ada lagi cap jempol darah itu tidak ada lagi di PDI Perjuangan.
Karena kita sekarang pengennya berkeadaban.
Lalu partai modern.
Dan seterusnya itu karena kita tahu mempertahankan kemenangan itu lebih sulit daripada ketika mencari.
Ya, untuk mendapatkannya.
Mas Derajat, ini tadi yang lagi agak-agak sibuk karena langsung mendapatkan telepon dari Pak Amin tadi.
Apa? Ada informasi nggak, Mas Derajat, kira-kira apa yang mau dibagikan dari sana?
Pertemuan sudah selesai, ditutup sholat asar berjamaah.
Imamnya tuan rumah, Pak Habib Rizieq.
Saya apa yang kira-kira bisa saya sampaikan ke teman-teman media tadi mungkin.
Tapi mungkin nanti setelah selesai acara ini baru saya akan kontak lagi.
Tapi sudah ada pembahasan kira-kira tadi apa yang dibahas?
Iya, sudah ada.
Makanya tadi karena masih on air saya nggak bebas untuk.
Bahas pilpres juga?
Apa namanya, soal pertemuan maupun soal Pak Amin kritik.
Pak Amin itu beberapa kali menasehati quote and quote santri-santrinya, termasuk saya yang paling sering dapat nasihat itu.
Itu bahwa Mas Derajat di Indonesia ini itu kalau dalam Islam itu kan ada mengajak kepada kebaikan, mencegah kepada kejelekan.
Nah, yang mengajak ke kebaikan, ya, ta'muruna bil ma'ruf itu sudah banyak.
Dan orang Indonesia kalau diajak ke kebaikan itu nggak marah.
Ya, nyaman-nyaman saja.
Tapi yang mencegah kepada kejelekan, ya.
Tanhauna 'anil munkar itu sedikit.
Dan orang Indonesia kalau diajak di sini itu marah.
Nah, Pak Amin mengatakan karena di sini sudah banyak, saya fokus di yang tanhauna 'anil munkar, yang mencegah kepada kejelekan.
Dan itu memang berisiko akan banyak orang yang tidak suka.
Dan itu memang pilihan beliau.
Dan itu beliau lakukan sejak zaman Pak Harto.
Jadi sejak zaman Pak Harto, apa namanya, beliau.
Pak Harto, beliau kritikan ya, kita udah tahu.
Cuman Pak Habibie yang nggak terlalu banyak beliau kritik.
Karena memang hubungannya sangat dekat ya.
Kemudian setelah itu beliau yang menjadi kingmaker, menjadikan Gus Dur.
Tapi setelah dianggap Gus Dur.
Setelah beliau berpandangan dalam pandangan beliau.
Gus Dur melakukan berbagai hal yang tidak bagus.
Ya beliau kritik.
Sampai akhirnya lengser kan.
Kemudian setelah itu kan beliau juga jadi kingmaker untuk mengangkat Bu Mega kan, menaikkan Bu Mega.
Tapi ketika dalam pandangan beliau Bu Mega menyimpang dalam pandangan beliau nih ya.
Ya beliau kritik gitu.
Pak SBY itu PAN dukung pilpres Pak SBY JK.
PAN apa namanya putaran kedua mendukung Pak SBY JK.
Tapi setelah itu ya ketika beliau melihat Pak SBY BBM dan sebagainya.
Itu saya saat bersama sama Mbak Eva itu pada saat Pak Amin mengkritik habis Pak SBY.
Nah, di era Pak Jokowi sekarang kayaknya tampak lebih pedas kayaknya.
Pak Amin ini kan bacaannya tuh banyak sekali.
Beliau itu bukunya tuh mulai dari Arab Gundul sampai Yunani Gundul itu ada bukunya itu macam-macam.
Sehingga diksi beliau itu banyak sekali.
Dan Pak Amin ini memang tipe orang yang apa yang beliau pikirkan dan itu beliau lemparkan. Gitu.
Sehingga memang ya benar Mbak Eva.
Kalaupun terjadi pertemuan itu.
Antara Pak Amin dengan Pak Jokowi ya?
Iya, Pak Amin dengan Pak Jokowi.
Apa namanya, Pak Amin akan tetap kritis.
Dan itu juga sudah saya sampaikan karena saya menjadi quote and quote juru rundingnya begitu.
Jadi kepada utusan dari presiden saya sampaikan kalau apa namanya.
Kalaupun nanti terjadi pertemuan itu betul betul konteksnya silaturahim.
Tidak ada konteks dukung mendukung, tidak ada konteks apa.
Yang penting antara dua tokoh dari Solo, sama-sama dari Solo loh ini.
Ya, Solo sama-sama rumahnya dekat.
Jadi kalaupun terjadi pertemuan itu ya mungkin lebih komunikasi.
Terus kemudian Pak Jokowi bisa menjelaskan kenapa beliau mengambil kebijakan ini, ini, ini.
Kemudian Pak Amin mengatakan kenapa beliau mengkritik ini.
Kemudian ya siapa tahu ada titik temu di dalam unsur kebijakan.
Tapi soal politik kita nggak bisa ada apa namanya sesuatu yang.
Yang kita harus katakanlah quote unquote deal gitu.
Dan Pak Amin masih akan tetap kritis gitu. Jadi.
Dan itu dari awal sudah sangat clear untuk disampaikan.
Dan pihak utusan ini itu juga sudah bisa menerima sebenarnya. Jadi.
Saya rasa bahkan Pak Jokowi pun saya rasa menyadari kalau memang ya Pak Amin seperti itulah orangnya.
sama seperti kita menyadari
Kita menyadari setiap orang sudah punya.
Brand dan track sendiri seperti itu. Gitu. Baik.
Dan saat ini masih ini ya, masih pertemuan ya tadi ya informasinya.
Sudah selesai dan ada beberapa pembicaraan yang belum bisa disampaikan oleh Mas Derajat.
Harus konfirmasi. Tapi pembicaraan mengenai pilpres tentu tidak bisa dilepaskan kira-kira begitu ya.
Nah, setelah pertemuan ini, nanti sambil kita juga menunggu apa konfirmasi dari Mas Derajat setelah pertemuan ini.
Apa kemudian yang akan dilakukan oleh PAN begitu atau dari teman teman PDIP?
Atau partai pendukung Pak Jokowi.
Menyikapi satu sama lain ya, masing-masing manuver ini seperti apa nanti ke depannya, apakah ini betul-betul tanda bahwa kira-kira memang PAN, PKS, dan Gerindra akan jalan bersama untuk Pilpres.
Kalau iya juga siapa kemudian calon.
ini kan juga menjadi penting
Nanti kita akan bahas usai jeda, Mas Derajat, Mbak Eva dan juga Bang Emrus. Kami akan segera kembali saat lagi.
Anda kembali di Prime News, kita masuk ke segmen terakhir dari dialog. Tadi terakhir informasi dari Mas Derajat.
Pertemuan antara Pak Amin dengan Pak Prabowo dan juga Rizik Sihab sudah selesai ya Mas ya.
Sudah selesai dan dilanjutkan dengan buka puasa bersama begitu.
Ya, rencananya akan buka puasa bersama.
Tapi topik apa ataupun pembahasannya apa ini belum bisa dikonfirmasi lagi.
Tapi kira-kira memang kalau ada konsolidasi mengenai pilpres itu sudah agak sulit untuk tidak dihindarkan ya kira-kira.
Karena memang antar tokoh-tokoh politik yang bertemu di sana.
Saya ingin ke Bang Emrus terakhir ini.
Kalau dari perspektif dari Bang Emrus sendiri, kalau kita lihat ini ke depan, seberapa kuat sih nantinya kemudian kalau memang ini menjadi sebuah koalisi ya?
Antara PAN, PKS dan juga Gerindra seperti yang tadi sudah kita banyak bicarakan.
Kalaupun iya, kemudian bagaimana pertentangan antara capresnya siapa, capresnya siapa, dan lain sebagainya.
Baik, pertama kalau kita kalkulus petakan kekuatan, kita berbasis kepada apa?
Kalau kita berbasis kepada suara.
Yang ada di legislatif, saya pikir PAN, PKS, dan Gerindra masih lebih kecil daripada koalisi yang di sini kalau itu berbasis ke sana.
Tetapi jumlah suara di legislatif biasanya tidak berkorelasi positif daripada pemenangan pemilu di pilpres itu.
Sangat tergantung bagaimana para kandidasi ini nanti menawarkan program terhadap masyarakat.
Sehingga bisa merangkul atau katakanlah mempengaruhi persepsi publik dalam konteks pembangunan Indonesia ke depan.
Kesejahteraan apa yang diperoleh gitu ya.
Kalau saya mengatakan bahwa katakanlah misalnya di kubu kemungkinan Prabowo, tentu harus di backup dengan wakilnya yang bisa mendongkrak suara mereka.
Demikian juga Pak Joko Widodo, siapa yang menjadi wakil?
Tetapi penentu pemenang bisa saja dipasangkan dengan siapa wakilnya.
Wakilnya menjadi bisa penentu.
Tentu.
Wakil yang bisa meraup perhatian dan simpati masyarakat Indonesia secara keseluruhan.
Nah, kita menunggu sekarang ini daripada dua pasangan ini siapa menjadi cawapres mereka.
Itu akan menjadi penentu mereka bisa kita kalkulasikan.
Ada sementara berpendapat bahwa kita lihat peta daripada pilkada, gitu ya.
Khususnya di Pulau Jawa, yaitu Jawa Barat, Jawa Timur, dan Jawa Tengah.
Ini menjadi lumbung suara gitu ya.
Siapa pemenangnya di sini.
Saya kira itu menjadi salah satu variable.
Bukan satu-satunya variabel penentu pemenangan itu.
Karena masyarakat tidak ada jaminan ketika memilih misalnya satu paslon tertentu di pilkada, otomatis akan memilih yang diusung oleh si paslon itu menjadi capres.
Kedua adalah bahwa betapa cairnya juga kita lihat di dalam pilkada kali ini 2018 ini.
Bahwa PDI di satu sisi berkoalisi dengan PKS di tempat lain.
Tapi di sisi lain.
Mereka berseberangan, misalnya seperti itu.
Jadi tidak ada saya melihat bahwa peta koalisi di pilkada tidak berkorelasi dengan peta koalisi di pengusungan paslon presiden yang akan.
Jadi serba cair semua.
Tapi langkah PAN kalau memang harus merapat ke kubu Pak Prabowo sudah paling tepat atau paling aman?
Saya pikir sangat susah kita mengatakan.
Karena politik ini intinya saya tidak mengatakan mau PAN atau siapa pun.
Saya melakukan apa, saya dapat apa.
Nah, kalau dia berkoalisi dengan ini, partai tertentu dapat apa?
Karena bagaimanapun partai ujung-ujungnya adalah kekuasaan.
Oleh karena itu selalu saya mengatakan perlu pencerdasan politik terhadap masyarakat sehingga tidak terbius daripada perilaku-perilaku aktor-aktor politik atau partai politik di Indonesia.
Supaya masyarakat itu semakin cerdas melihat.
Realitas politik yang sesungguhnya yang ada di Indonesia di panggung belakang.
Bukan di panggung depan yang kita melihat mereka seolah-olah berbeda pandang dan lain-lain sebagainya.
Bersama begitu ya.
Bisa saja di ruang publik mereka berbeda bla bla bla begitu ketat, setelah itu ngopi mereka.
Ini benar-benar akademisi yang memberikan pelita dan harapan.
Eva, gimana Mbak Eva? Ujung dari pertemuan ataupun konsolidasi ya, ini kan konsolidasi dari pihaknya Pak Prabowo begitu sampai ke Mekah.
Kalau di pihaknya Pak Jokowi bagaimana untuk Pilpres 2019? Nama cawapresnya masih digodok tentu, tapi sudah sampai di mana kemudian saat ini?
Ya, saya ingin menekankan bahwa sebetulnya faktor yang terpenting adalah.
Wapres ya. Wapresnya siapa baru nanti kita melihat peluang masing-masing lebih banyak ke mana.
Mbak Puan atau Mas Budi Gunawan?
Karena pertimbangannya dulu juga seperti itu, wah ini mesti perlu dikuatin nih Indonesia Timur, ini siapa patronnya seperti itu.
Dan untuk PDI Perjuangan jelas bahwa timingnya kita ingin bicara itu setelah melihat hasil pilkada.
Baru jelas, walaupun semua pollster sekarang hasilnya kita cermati.
Oh, Mas AHY yang paling tinggi ya saat ini wapresnya, dan seterusnya dan seterusnya.
Dan itu.
Peluang kemudian kalau misalnya PKB ataupun Caimin.
Semua masih punya peluang.
Hati-hati nanti Mbak Eva kena semprit.
Semua masih punya peluang, namanya juga politik ya.
Termasuk juga Mas Romi dan seterusnya.
Peluang PAN juga masih ada ya?
Tergantung Pak Amin.
Kan semua.
Dan konsolidasi di internal kita mungkin akan real ketika kita sudah masing-masing punya kartu ya.
Berapa punya kursi itu kan alat bargain ya.
Ya aku menang pilkada sekian loh ya.
Itu tuh sebagai bagian dari bargain untuk mengajukan wapres.
Nah, ketika nanti rembukan di dalam dan ada pasangan yang sudah clear.
Barulah nanti kita menghitung, oh lawannya seperti ini dan sebagainya.
Kalau sekarang ya masih apa gejala-gejala.
Jadi wapres juga ini masih sosok yang apa ya ataupun faktor yang penting juga.
Sangat penting bahkan ya.
tadi menurut mbak eva untuk pilpres nanti
Mas Derajat, setelah pertemuan ini, PAN bagaimana?
Apakah ini sekali lagi kita tanyakan semakin menguatkan posisi PAN bahwa oke, kita tampaknya akan keluar dari
Apa namanya, koalisi pemerintahan meskipun masih menunggu rakernas ya.
Tapi kalaupun memang ia harus bertemu ataupun mendukung Pak Prabowo, apa yang diajukan oleh PAN?
Apakah nama cawapres atau
Atau seperti apa?
Itu juga saya rasa bagian yang dibicarakan di mana di.
Oh, ini bocoran juga nih ya?
Tapi apa mungkin ada beberapa alternatif, ada cuman ya penentuan cawapres itu sesuatu yang sangat sensitif.
Capres cawapres itu sensitif, bahkan orang seolah olah menganggap sudah take it for granted koalisi Pak Jokowi ini solid gitu kan.
Bisa saja bubar.
Berantakan gara-gara cawapres itu.
Itu bisa terjadi.
Bisa terjadi ya, bisa terjadi.
Apa namanya, sama juga di sini, apa namanya, Gerindra, PAN, PKS, orang melihatnya sudah solid gitu kan.
Padahal belum tentu.
Urusan cawapres bisa bikin berantakan. Gitu. Jadi.
Jadi makanya saya katakan tadi masih cair.
Bahkan yang orang sering bilang seolah olah nggak mungkin.
Tapi juga pernah dilemparkan pasangan Jokowi Prabowo itu juga tetap nggak bisa kita coret.
Itu nggak bisa kita.
Tapi tetap ada.
Jadi artinya apa namanya? Penentuan cawapres itu bisa make or break coalition.
Jadi saya rasa partai partai itu sekarang betul betul ibaratnya sekarang pasang kuda kuda, lihat sana, lihat sini terus gitu.
Kemudian saling menjajaki, ya nanti pada ujungnya pasti akan mengerucut ke realistis.
Oke, memang kami nggak mungkin dapat cawapres.
Kami ngambil posisi menteri sekian sekian. Baik. Saya rasa.
Mas Derajat terakhir, ada lagi nggak yang bisa dibocorin buat CNN?
Belum komunikasi karena kalau komunikasi kan live nggak enak ini.
Oke. Tapi kira-kira ya membahas ini juga lah ya. Tadi sudah kita bahas ya konsolidasi.
dan lain sebagainya untuk ppres dua ribu sembilan belas terima kasih mas derajat
Kita akan tunggu nanti seperti apa setelah pertemuan, apakah apa yang dilihat di layar betul-betul terjadi atau justru di belakang panggung lebih.
Lebih kuat lagi pengaruhnya. Terima kasih banyak Bapak Ibu sekalian.